Kalian tuh membahayakan nyawa kalian sendiri.
Kasian itu si Mel.
Kamu gak sadar apa?
Mel itu pura-pura buta sama kamu.
Karena dia cinta sama kamu.
Dia nggak tahu cara apa lagi yang harus dia lakukan untuk dapetin kamu.
Menurut Papa, pengorbanan Mel itu sangat besar buat kamu.
Bisa sadar itu.
Kamu gak kasihan?
Gara gara kamu, rahasia jadi viral di mana mana rahasia dia itu.
Pokoknya, Papa minta kamu kembali ke Mel.
Kamu gak bisa seenaknya main putusin tunangan kamu gitu aja.
Papa gak mau.
Kalau sampai gara-gara ini hubungan Papa sama Pak Remon jadi bermasalah.
Ternyata itu alasan papa ke sini.
Ternyata masih sama aja ya, Pak.
Aku pikir papa khawatir sama aku.
Kamu tahu nggak apa yang Papa dapetin semua ini itu untuk masa depan kamu.
Papa sudah susah payah mencari semua ini.
Itu semua demi kamu.
Nanti kalau kamu tua nanti hidup kamu susah.
Cukup ya.
Papa jangan bilang depan aku kalau ini semua untuk aku.
Ini semua bukan demi aku, Pa.
Ini semua demi papa.
Karena obsesi papa akan bisnis papa, akan harta papa, akan kekayaan papa.
Papa rela ngelakuin ini semua.
Ini sama sekali gak ada sangkut pautnya sama aku, Pa.
Bukannya aku udah buktiin ke papa, aku hidup mandiri selama ini, Pa.
Tanpa semua embel-embel fasilitas dari papa.
Dan aku bisa kan tanpa minta uang sedikit pun dari papa.
Papa gak bisa maksa aku lagi untuk deket sama Mel.
Karena bisnis papa itu gak ada hubungannya sama aku.
Apalagi kalau itu berurusan sama Mel.
Tapi Pangeran, yang Papa tahu, Mel itu sangat mencintai kamu.
Apa salahnya sih kalau kamu buka pintu hati kamu sedikit buat Mel?
Justru itu yang papa salah.
Pah, kalau Mel bener-bener cinta sama aku, dia nggak mungkin ngelakuin itu, Pah.
Dia mencintai dengan cara yang salah.
Kalau dia cinta sama aku, harusnya dia tahu yang namanya cinta itu gak bisa dipaksain.
Dan hati aku bukan untuk Mel, Pa.
Hati aku cuma untuk Putri karena aku sayang sama Putri.
Kamu pikir Papa akan restuin hubungan kamu sama perempuan itu?
Enggak, Pangeran.
Ingat, Papa tidak akan pernah merestui kamu dengan anak Pak.
aku akan berhenti berhenti
Hampir aja aku keceplosan soal Jaka di depan pangeran.
Dengan apa, Pak?
Papa kenapa berhenti?
Maksud Papa, latar belakang kalian berdua itu beda.
Gak mungkin kamu bisa jadian sama dia.
Karena Putri perempuan sederhana.
Dan harusnya papa.
Kalau latar belakang sosial itu bukan masalah buat aku, Pa.
Karena perasaan aku untuk Putri.
Rasa cinta kita berdua itu lebih kuat dari itu semua.
Dan papa denger ini baik-baik.
Cinta kita itu bisa melewati masalah apa pun.
Karena sampai kapan pun, Pa.
Aku akan berjuang untuk Putri.
Dan gak ada satupun yang bisa menghalangi rasa cinta aku untuk Putri.
Aku harap Papa ingat itu baik-baik.
Bukan perempuan yang lain.
Ya Linda, ada apa lagi?
Saya akan urus itu.
Ya, gue pura-pura buta kayak gini supaya
Merasa bersalah dan selalu ada di sisi gue.
Ini pasti bikin Raymond sangat emosi dan makin menekan Alex karena mengira pangeran yang ada di balik semua ini.
Dan ujung-ujungnya pasti aku lagi yang akan.

bahkan kamu ada serah
emang ni malem semua kita
Dana yang kemarin belum kamu teruskan ke Pak Alex kan?
Masih ditahan sama pihak bank, Bu.
Sekarang aku harus pikirin gimana caranya cegah Alex untuk deketin Rizky.
Dan nyeritain semua masa laluku ke dia.
Aku gak mau Rizky tahu masa laluku.
Apa aku cerita duluan ya sama Rizky sebelum dia dengar semuanya dari Alex?
Lu sama Pangeran, Put?
Tapi pangeran masih di depan.
Si Putri sama si Rizky mau ke mana tuh?
Gak tahu.
Udah, lo gak usah urusin urusan mereka.
Sekarang urusin masalah lo dulu.
Yaelah pacar galak banget sih.
Udah kenapa gak usah ikut ngomelin gue.
Udah kayak bokap gue aja lo.
Tadi nyokap gue juga khawatir banget.
Karena gue terlibat di dalam masalah ini.
Bahkan dia sampai nangis-nangis tau gak?
Ya udah, akhirnya Dinda jadi ikutan parno juga.
Ya gimana, beritanya cepet banget viral.
Orang lo berdua buka aibnya si Mel.
Dia kan artis terkenal selebgram.
Lo berdua kenapa sih nekat banget?
Lo berdua sadar gak sih?
Kalian tuh membahayakan nyawa kalian sendiri.
Ya kita berdua cuma pengen bantuin lu doang, Ran.
Gue sama Ata tuh gak mau lu terus menerus diteken sama Mel sama bokapnya.
Pakai drama pura-pura butanya Mel.
Ini masalah gue ya.
Gue bisa nyelesain masalah gue sendiri.
Gue gak mau kalian kenapa-napa.
Kalau lo berdua sampai kena masalah gara-gara gue.
lo berdua tuh sahabat terakhir
Gue juga ngakuin salah gue kok.
Karena gara-gara masalah ini.
Ngerembetnya sampai ke bokap gua.
Gue sangat-sangat berterima kasih atas usaha lo berdua.
Kalau lo berdua sampai kena masalah gara-gara gue.
Gue bisa kok ngurusin ini semua sendiri.
Kita ngerti kok, Ran.
Lu tenang aja.
Lagian kan gue sama Atta gak bikin kesalahan juga.
harusnya semua orang juga bisa ngerti koran
lo sadar akan hal itu dong
Sekarang Putri mana?
Putri dibawa si Rizky ke koridor.
Kasih waktu Putri sama Rizky buat berdua dulu.
Pasti ada hal yang mau mereka omongin penting.
Kalau itu menyangkut soal Putri.
Urusan yang penting.
Gue harus tahu.
Gue gak mau tuh.
Cari-cari kesempatan buat deket lagi sama Putri.
Lo kayak takut banget kalau Putri sama Rizky berdua.
Lo takut kalau Rizky mau ngambil hatinya Putri?
Kalau lo beneran cinta sama Putri.
Dan kalau lo yakin Putri juga cinta sama lo.
Harusnya lo itu gak usah khawatir.
Kalau lo beneran sahabatnya.
Lo harusnya tahu perasaan Putri kayak gimana.
Udah, apaan sih?
Udahlah, gak usah berantem.
Kalian berdua tuh sama-sama penting buat gue.
Apaan sih jadi kayak gini?
Masalahnya sekarang kan ada di gua sama Atta.
Gak usah lah merembet ke mana mana kayak gini.